Tapi tadi kalau nggak salah bokap gue tuh bilang dia mau balik lagi karena mau ketemuan sama nyokap lu.
Apa lagi barengan kali ya?
Papa tadi ketemu sama ibunya Michelle, tapi waktu mau Papa anterin pulang, ibunya Michelle minta turun dulu di minimarket.
Mau belanja dulu katanya.
eh balikin handphonenya

Ah. Kalau gerak gue patahin tangannya.
Jadi yang tanda tangan kontrak sama Mas Juna itu Michelle?
Dan yang ngajuin Michelle untuk nyanyi di tempat saya, di kafe saya ini, Mas Juna.
Betul sekali, madam.
Kita bersyukur loh.
Karena mencari penyanyi yang sedang viral.
Untuk menyanyi di kafe itu agak sulit, madam.
Ini sedikit agak rumit sih buat saya ya.
Jadi gini loh, Mas Juna.
Michelle ini, dia kerja sama saya.
Terus yang ngelayanin pelanggan-pelanggan saya siapa gitu loh.
Tenang aja madam kebakaran.
Eh, maksud saya Madam Pretty.
Kurang ajar banget ya kamu ganti-ganti nama saya madam kebakaran.
Maaf, nggak sengaja.
Iya, Michelle datang ke sini juga mau sekalian resign.
Dari kerjaannya sebagai waiters.
Hai, dancer boy.
Kamu itu sebenarnya siapanya Michelle sih?
Perasaan saya setiap ada Michelle, kamu selalu ada di sini dan ikut campur.
Mendingan kamu sekarang pergi deh.
Kebetulan saya adalah manajernya Michelle.
Mau kenalan dulu?
Sebenarnya saya ke sini pingin ngundurin diri sebagai waitress.
Karena saya ingin lanjutin sebagai penyanyi di cafe ini.
Ada banyak nomor penting lagi di situ.
Data-data juga hilang.
Tadi saya kebetulan lewat, langsung saya kejar jambretnya.
Ya ampun, makasih banget ya, Mas.
Sama-sama, Bu. Mari.
Tunggu, tunggu.
Nyangka bisa ketemu tante di sini.
Loh, kamu kok ada di sini juga?
Iya, saya udah pindah ke Jakarta, Tante.
Gak lama sejak Michelle juga pindah ke Jakarta.
Tapi sayang kita baru ketemu sekarang, Tante.
Kamu udah nyelamatin handphone tante.
Untung ada kamu. Kalau enggak, handphone tante ini bisa hilang loh.
Kebetulan aja kok, Tante.
Kamu sendiri gimana kabarnya? Baik?
Saya baik kok, Tante.
Ya udah kita ngobrol-ngobrol sebentar ya, Tante.
Iya kan, kita udah lama gak ketemu, Tante.
Sebenarnya aku harus pulang sekarang.
Tapi gak enak.
Max sudah menolong ngembaliin HP aku.
Tante kabarin El dulu.
Oh yaudah, pakai HP saya aja untuk hubungin Michelle ya.
Nggak usah, nggak usah. Lagian kita ngobrol cuma sebentar kan?
Saya sambil parkir motor ya.
Lama banget gak ketemu tante.
Aneh banget nyokap gue kok gak ada ya?
Gak ada gimana? Belum pulang?
Ya menurut lo yang gak ada gimana?
Kalau nggak ada tuh gimana ya kayak gitu.
Aneh banget dah.
Ya udah kalau gitu gue temenin lo ya di sini.
Nggak begitu manis ya karena.
Abang udah manis. Satu.
Ngerepotin banget sih jadi orang. Lo pulang aja sana.
Hei, lo gak boleh kayak gitu.
Harus dimuliakan kayak raja.
Nah, apalagi tamu lu ini.
Terus sekarang tuh gue.
Oh, lu harus memuliakan gue nih sekarang.
Eh, kalau mau kayak gitu.
Mending ke kayangan aja sana, gak usah ke sini.
Gue juga gak butuh raja-rajaan, ngapain?
Ya kan aus.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Kok gak aktif sih?
Lo gak usah bikin gue emosi deh, botol kecap.
Ya udah santai aja.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Ya gue kan bilang tumben-tumbenan, berarti gak pernah.
Ya makanya gue jawab enggak.
Tapi tadi kalau nggak salah bokap gue tuh bilang dia mau balik lagi karena mau ketemuan sama nyokap lo.
Apa lagi barengan kali ya?
Boleh minta tolong telepon bokap lo gak?
Papa tadi ketemu sama ibunya Michelle.
Waktu mau papa anterin pulang.
Ibunya Michelle minta turun dulu di minimarket.
Mau belanja dulu katanya.